Sama aja atuh, Bu. Pur dan saya kan sama-sama tukang ojek.
Mas Pur, uangnya lecek mau nggak?
Maulah, ntar saya belanjain di warungnya Pok Mumun.
Jack, mau kerja lu?
Bapak, Nanti agak siang ibu mau pergi ke pasar. Ya?
Mau beli daging 2 kilo.
Ibu mau bikin rendang lagi.
Memangnya rendang buatan ibu udah yang mesen?
Bu, kalau belum jangan dibikin dulu.
Nanti mubajir.
Ingat, menurut buku bagaimana cara mengelola keuangan rumah tangga.
Kita harus menghindari perbuatan mubazir yang membuang-buang uang.
Ibu indak buang-buang uang, Pak.
Ibu membelanjakan uang.
Ya tapi buat apa, Bu?
Bikin rendang kalau yang mesen aja belum ada.
Bapak, orang kalau berdagang itu harus punya stok dagangan.
Bagaimana kalau ada yang tiba-tiba pesan?
Lagian bikin rendang itu kan lama, Pak.
Kalau menurut ibu itu baik, Bapak setuju aja.
Jangan setuju saja.
Udah di jalan.
Oh gitu, ya udah ntar di kantor aja ya.
Pak Sopyan, mau ngojek gak?
Bu.
Bapak berangkat ya.
Mas Pur, nanti habis nganter bapak balik lagi ke sini ya.
Sekalian aja, Bu.
Motor saya kuat bertiga kok.
Saya mau ke pasar.
Bye.
Papa, ini bekalnya buat makan siang.
Lauknya apa, Mah?
Sekali-sekali bikin semur jengkol dong, Ma.
Masa orek tempe terus?
Aduh, Papa gimana sih?
Kalau makan semur jengkol nanti kamar mandinya bau pesing.

Kang Amin, Kang.
Min.
Bisa ke rumah saya sekarang? Ada apa ya, Pak Sofian?

Saya mau ke pasar, tolong diantar ya.
Pak Sopyan, kayaknya Bu Nur minta tolong saya deh.
Kok sekarang kasihkan ke Amin?
Gak apa-apa Mas Pur, bagi-bagi rezeki sesama tukang ojek.
Mau ngapain lu?
Kayaknya mau nyolek deh.
Iya, tapi saya sudah keburu pesan Mas Pur buat jemput saya.
Sama aja atuh, Bu. Pur dan saya kan sama-sama tukang ojek.
Mas Pur, uangnya lecek mau nggak?
Maulah, ntar saya belanjain di warungnya Pok Mumun.
Kata Pak Sopian, saya disuruh jemput Bu Nur. Kenapa Kang Tisna yang bawa?
Tapi tadi saya pesannya sama Mas Pur, bukan sama Kang Amin.
Saya jadi bingung, ini mana yang benar?
Mau ke pasar sama Bu Nur.
Nasi satu, Pok.
Tumben lu pagi-pagi.
Muka udah kusut.
Kenapa lagi sih lu?
Saya lagi kesel sama si Amin yang katro itu.
Masa penumpang ojek saya diambil?
Lu itu sama si Amin.
Udah kayak Tom and Jerry.
Kalau ketemu ribut mulu.
Jerry itu kan tikus, bukan kucing.
Masa sih, Pok?
Jerry itu tikus.
Kalau Tom baru kucing.
Tadi nelfon nanya saya masih di rumah apa enggak, ada apanya?
Istri kamu kan jualan kue.
Mau ada acara?
Mau dilamar ya Mas Reja?
Jalan. Ya.
Abang punya kabar gembira nih.
Kabar gembira apa, Bang?
Abang udah gajian?
Si Maya mau pesen kue 20 toples.
Kue apaan aja, Bang?
Itu dia yang abang lupa tanyain.
Ntar nanti abang tanyain ya.
orang yang bervariasi
si maya ingin berjalan
si maya ingin berjalan
orang yang bervariasi
sampai jumpa bang
sampai jumpa di mango
sampai jumpa di mango